Saudara, hingga Sabtu malam, jumlah kendaraan yang melintasi gerbang tol Kalikangkung meningkat.
Terhitung volume kendaraan yang melintas lebih dari 3.000 kendaraan per jam.
Setidaknya sudah lebih dari 36.000 kendaraan melintasi gerbang tol Kalikangkung.
Dari arah Jabodetabek ke Semarang.
Kendaraan yang melintas didominasi oleh kendaraan pribadi dan bus.
Kepadatan juga terlihat di ruas tol Jatingaleh, Kota Semarang yang menuju ke Bawen, Kabupaten Semarang.
Kepolisian Lalu Lintas Polda Jawa Tengah menerapkan one way.
Yang dimulai dari kilometer 414 ruas tol Kalikangkung sampai kilometer 444.
Exit Tol Bawen. Kebijakan one way ini diterapkan sebagai upaya rekayasa lalu lintas.
Untuk mengurangi antrean di gerbang tol Kalikangkung.
Volume kendaraan.
Yang melintasi gerbang tol Kalikangkung berangsur menurun.
Sudah tidak terlihat antrian kendaraan yang panjang di gardu pembayaran.
Kebijakan one way juga sudah diberhentikan.
Puncak kepadatan di GT Kalikangkung sendiri tercatat pada pukul 5 sore hingga pukul 7 malam.
Mencapai 4.000 kendaraan per jam.
Sementara penurunan volume kendaraan ini dimulai setelah pukul 7 malam.
Dan berangsur-angsur berkurang hingga saat ini.
Sebelumnya, kepadatan antrean di siang hari mencapai lebih dari 2 km.
Saat ini antrian kendaraan hanya mencapai